Yang 3 tahun aja. Terus kapan motornya mau diantar? Besok bisa, Pak.
Motornya warna merah kan? Merah. Pak, kalau warna merah inden, Pak.
Ada apaan sih?
Sepatu baru Bang Ojak hilang.
Oh, seperti itu.
Barang yang dibeliin bininya.
Dari hasil keringet bikin kue malah dihilangin.
Halo, assalamualaikum.
Ini pipi udah di pangkalan.
Sarapan udah, Mi.
Ngopi juga udah.
Kalau ngirim uang ke Mimih mah belum.
Masya Allah, Mi.
Istrinya Kang Tisna mau ke sini?
Mau minta dikirim uang.
Ya dikirim atuh, Kang.
Tapi utang Kang Amin ke saya bayar dulu atuh.
Jangan dulu dikirim atuh, Kang.
Sayanya juga belum bisa bayar.
Biasanya satu hari suka dapat berapa penumpang?
Jangan marah tukang.
Sehari biasanya dapat berapa penumpang?

Kadang mah lebih.
Itu mah tergantung.
Tergantung apa, Kang?
Eh, Kang Tisna mau ke mana?
Kan belum ada penumpang.
Justru lagi nggak ada penumpang.
Saya mau makan dulu.
Ya udah, saya duluan.
Takut kagak bisa.
Bisa lah, kemarin aja bisa.
Loh, kok berhenti?
Maaf, kebiasaan ngojek.
Kalau udah penumpang mau turun pasti numpuknya pundak.
Oh, kalau jalan?
Ojek, Pak.
Sama saya aja, Pak.
Oh, maaf ya Mas, kalau gitu saya sama dia aja.
Nasi uduk sama telur.
Bentar ya, Tis.
Piring kotornya banyak banget.
Tis, sabun gua habis.
Gue beli sabun dulu ya.

Ketemu Pak Doni. Nanti aku.
Cobain ya. Ya.
Halo, sayang. Tadi aku lagi jalan, gak bisa angkat telepon. Aku ketemu customer dulu ya.
Iya, nanti sore ketemu tempat biasa. Dah, love you. Yaudah Mas, saya ambil cicilan yang 3 tahun aja.
Terus kapan motornya mau diantar? Besok bisa, Pak. Motornya warna merah kan? Hah, merah? Pak, kalau warna
Kamera inden, Pak. Gimana sih, Mas? Kemarin saya telepon katanya ada. Makanya saya suruh Mas datang.
Sini. Gimana? Mai, yang warna merah inden kan? Mbak, gimana sih Mbak? Kemarin di telepon katanya ada.
Ada kok. Tapi menurut saya lebih baik Bapak ambil warna hitam aja karena harga jualnya lebih.
Bagus ketimbang warna merah sama biru. Hitam kan netral, jadi banyak yang suka. Nah, kalau nanti Bapak
Mau jual lagi, harganya nggak bakalan jatuh, Pak. Yaudah, Mbak. Kalau gitu saya ambil warna hitam ya.
Oke. Mas, saya tunggu ya prosesnya ya. Iya, Pak. Ya. Makasih ya. Makasih ya, Pak. Makasih. Ya.
Pok, kalau makan masih lama mah, saya ngopi dulu aja. Ya, sabar dulu ya.
Tis, gelas kotor banyak banget. Gua nyuci gelas dulu deh. Kalau gitu makan aja.
Ya, ya, stop, stop, stop, Mas. Stop, stop. Ya, sudah sampai.
ingat gitu sayang gak akan di taruh keinspiran errand ke profesional enggak enggak makan masa sekali
Anterin gua dong ke depan.
Kamu gak lihat apa?
Mulai makan. Kalau gitu.
Gue tungguin dah, Kang. Eh, Mot.
Harusnya sih nungguin sambil.
Makan. Ya ada, Pok. Satu ya.
Jak, kita ke kantor sekarang ya.
Baru dapat satu.
Closing pas training itu udah lumayan tahu.
Ojek, Bu.
Sama saya aja, Bu.
Motornya udah nyala.
Udah gereng. Yaudah, sweet aja deh daripada ribut.
Ya, gue menang.
harus di bmw